Presidensial club itu istilah saja.
Bagaimana presiden terpilih nanti.
Itu bisa bersilaturahim secara kontinu.
Terhadap dengan presiden presiden sebelumnya.
Ada sharing, ada duduk bersama secara rutin.
Yang kemudian itu memberikan kebermanfaatan.
Secara langsung terhadap kebijakan Pak Prabowo.
Itulah skala prioritas klub-klub yang terus menginspirasi.
Secara politik itu mungkin akan sulit sekali diwujudkan.
Presiden terpilih Prabowo Subianto mewacanakan pembentukan Presiden Club.
Forum ini diniatkan sebagai ajang silaturahmi dan diskusi.
Antara Prabowo dengan para presiden Indonesia sebelumnya.
Karena evaluasi yang berasal dari dalam dan luar koalisi.
Dinilai penting guna menjalankan roda pemerintahan Prabowo Gibran.
Gagasan ini jadi sorotan karena muncul ke permukaan di tengah rencana pertemuan.
Dan Megawati Soekarno Putri yang tak kunjung terrealisasi hingga kini.
Presiden Club juga dicurigai sebagai strategi menurunkan tensi politik.
Antara Megawati dan Jokowi.
Akankah wacana pembentukan Presiden Club ini bisa terrealisasi?
Benarkah ini adalah strategi Prabowo dan Jokowi merangkul Megawati?
Inilah satu meja The Forum Klub Presiden.
Upaya rekonsiliasi politik dalam tanda tanya.
Presiden terpilih Prabowo Subianto mencetuskan ide pembentukan Presidential Club.
Sebuah ajang silaturahmi dan diskusi bersama para mantan presiden Indonesia.
Wacana Prabowo ini pun menjadi sorotan sejumlah elit.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka pun angkat bicara.
Menurutnya, wacana ini adalah gagasan yang bagus.
Saran dan nasihat dari presiden terdahulu bisa menjadi masukan yang bagus.
Untuk pemerintahan dan pembangunan ke depan.
Presidential Club ya. Saya kira bagus ya.
Untuk menyatukan mantan-mantan pemimpin, senior-senior, sesepuh.
Saya kira bagus sekali agar bisa mendapatkan masukan-masukan dari beliau-beliau yang sudah berpengalaman.
PAN yang sejak awal berada di barisan pendukung Prabowo Gibran pun mendukung ide dibentuknya Presidential Club.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menyebut
Ide besarnya adalah untuk kepentingan Indonesia.
Itu ide yang sangat bagus dari Pak Prabowo.
Kan udah kelar, MK sudah selesai, semua sudah selesai kan.
Apa sih artinya kepentingan kelompok, golongan, partai dibanding kepentingan Indonesia?
Sementara itu, politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menyebut
Megawati dan Prabowo adalah politisi senior.
Keduanya tak harus dipaksakan duduk bersama dalam satu forum khusus.
Beliau umpama pengen minta saran atau meminta pendapat atau ingin berdiskusi dengan Bu Mega secara personal begitu.
Ya pastilah diberikan sumbang saran apa segala macam.
Tapi kalau kemudian harus ketemu, duduk bersama-sama.
Ini kan selalu dikesankan kalau udah duduk bersama itu.
Persoalan bangsa ini selesai kan tidak.
Duduk bersama ini kan harus dengan kejujuran.
Sementara itu, Presiden Jokowi merespons rencana ini dan menyebut
Forum ini bisa digunakan sebagai ajang sumbang saran.
Tapi Jokowi menegaskan itu merupakan hak presiden terpilih.
Kalau usul-usul boleh, tapi itu hak penuh presiden terpilih.
Kalau minta saran kan nggak apa-apa, kalau minta saran.
Tapi kalau nggak dimintai saran, ikut-ikutan.
Wacana pembentukan Presidential Club ini tak lepas dari rencana pertemuan.
Antara Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Sekaligus Presiden kelima, Megawati Soekarno Putri.
Yang tak kunjung terjadi hingga kini.
Wacana Presidential Club pun dinilai bisa menurunkan tensi antara Megawati dan Jokowi.
Bukan hanya menerima nasihat dari Presiden,
Evaluasi yang berasal dari dalam dan dari luar.
Koalisi juga dibutuhkan pemerintahan Prabowo Gibran.
Maka ada kemungkinan Jokowi dan Megawati akan bertemu di forum ini.
Bersama dengan mantan presiden lain, yakni Susilo Bambang Yudhoyono.
Kalau Presiden, upaya rekonsiliasi politik dalam tanda tanya adalah tema satu meja The Forum malam ini.
Telah hadir di studio dari ujung sebelah kanan, Senior Fellow CSIS Philip Vermon.
Kemudian ada Ketua DPP PDI Perjuangan Jarod Saiful Hidayat. Malam, Mas Jarod.
Sebelah kiri saya ada Habibur Rahman, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra. Habib.
Dan ada anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat Pak Syarif Hasan.
Klub Presiden, ide Pak Prabowo atau ide dari Pak Jokowi sebetulnya?
Saya masuk Gerindra itu 2009, Pak.
Sejak saat itu saya sering berdiskusi dengan Pak Prabowo dan hal ini seingat saya sering didiskusikan.
Jadi sebagai pemimpin ya, yang disampaikan beliau adalah harus mengakomodir juga para presiden sebelumnya yang pernah menjabat.
Jadi ini jelas bukan ide instan yang disampaikan baru-baru ini saja.
Saya seingat saya ya, berkali-kali lah, beberapa kali mendengar ide ini.
Nah, konteksnya apa? Ada dua hal ya.
Sosok orang yang pernah menjabat sebagai presiden sebelumnya.
Pertama kapasitas, ya tentu kapasitas kan.
Kalau kita ingin mengkonfirmasi misalnya kebijakan-kebijakan yang sudah berproses sejak masa lalu.
Mau kita teruskan, mengkonfirmasi tempat mengkonfirmasi ke mana?
Paling pas orang yang dahulu menelurkan kebijakan tersebut.
Kan semua presiden tentu punya capaian, punya legacy masing-masing yang.
Yang kedua, kalau yang saya tangkap dari diskusi saya dengan Pak Prabowo adalah.
Dalam konteks juga representasi.
Karena memang harus diakui kan tokoh-tokoh tersebut di belakangnya tentu ada.
Apa namanya, warga negara Indonesia yang menjadi pengikutnya.
Jadi tidak sekedar representasi itu secara formal.
Terutama dalam pengambilan keputusan keputusan yang strategis lewat lembaga formal.
Mungkin supaya lebih kaya yang namanya pemenuhan unsur representasi itu.
Juga mendengar presiden-presiden sebelumnya yang pernah menjabat.
Ini yang saya tangkap dari kalau kami mendapatkan taklimat atau kami sempat berdiskusi.
Di ruang kecil dengan Pak Prabowo.
Jadi ide pure dari Pak Prabowo yang tujuannya adalah mengumpulkan dari mantan-mantan presiden.
Format lembaganya akan jadi seperti apa?
Format belum pernah dibicarakan secara detail, tapi secara substansi adalah bagaimana memang.
Memberikan tempat yang memang spesial untuk presiden presiden terdahulu.
Untuk lebih leluasa memberikan sumbang saran.
Memberikan masukan-masukan terhadap presiden yang sedang menjabat.
Pak Prabowo dengan Bu Megawati muncul gagasan Presiden Club.
Apakah ini memang strategi untuk juga merekatkan kembali Pak Jokowi dengan Bu Mega dan Pak Prabowo?
Saya pribadi melihatnya, tadi yang pertama, ini betul-betul murni dari Pak Prabowo.
Atau keinginan Pak Jokowi untuk meneruskan kekuasaannya.
Karena Pak Jokowi kan di awal mewacanakan perpanjangan masa jabatan presiden.
Kemudian supaya ada formalitas ya.
Maka dibentuklah semacam President's Club ini.
Bahkan Pak Jokowi juga sampaikan kalau perlu 2 hari sekali.
Saya ingin menyampaikan begini.
Presiden Republik Indonesia itu posisinya sangat kuat.
Kita menganut sistem presidensial.
Di mana presiden bukan hanya sebagai kepala pemerintahan.
Tapi dia juga sebagai kepala negara.
Presiden adalah Panglima TNI.
Presiden atasan langsung dari Kapolri.
Presiden mempunyai pembantu yang cukup banyak dan mumpuni.
Beliau mempunyai pembantu yang bisa memberikan nasihat di dalam forum One Team Press.
Nah, maka kita berharap bahwa tim pres ke depan itu harus diisi oleh tokoh-tokoh.
Yang betul-betul sosok negarawan.
Kemudian presiden itu juga dibantu oleh 34 kementerian.
Jadi sangat kuat dan mempunyai hak prerogatif.
Oleh sebab itu kami menghargai, ya, menghormati usul ini.
Tapi mari kita kaji secara mendalam.
Tadi Bang Habib menyampaikan formanya seperti apa.
Tetapi sebagai presiden yang mempunyai hak prerogatif.
Pak Prabowo kan bisa setiap saat bertemu dengan siapa pun juga.
Belum, tapi pada suatu ketika nanti kan pasti ketemu.
Berikan kesempatan kepada Pak Prabowo untuk menunjukkan bahwa.
Dialah yang sebetulnya presiden yang terpilih.
Dan nanti akan mengucapkan sumpah di depan Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Supaya tidak ada kesan selalu dibawa bayang-bayang Pak Jokowi.
Kalau melihat seperti ini kan masih dibayang-bayang.
Apalagi kalau ide ini memang hanya untuk mengakomodasi.
Supaya Pak Jokowi itu bisa terus mengontrol, bisa terus.
Dengan ide Presiden Club, Pak Jokowi akan mengontrol pemerintahan baru Pak Prabowo.
Padahal di situ kan sudah ada representasi dari Pak Jokowi.
Mungkin untuk memperkuat posisi Mas Gibran sebagai wakil presiden.
Supaya betul-betul suaranya itu didengar oleh Pak Prabowo.
Tapi saya yakin dan percaya bahwa Pak Prabowo adalah sosok pemimpin yang kuat.
Yang otonom, yang mempunyai hak prerogatif.
Bung Philip, jadi kalau dari analisis Mas Jarod,
Apakah memang mungkin Presiden Club ini memang sebagai sarana Pak Jokowi
Untuk tadi cawe-cawe atau seperti apa Anda lihat?
Tadi di klip yang diputar.
Ada ucapan menarik sebenarnya dari Pak Presiden ya, Jokowi.
Bahwa kalau dimintai nasihat, boleh memberi nasihat.
Kalau tidak, diam, berarti diam, harus cawe-cawe.
Menurut saya apa pun namanya, Presidential Club atau apa.
Itu mungkin lebih banyak makna simbolisnya.
Ya, dan memang kalau di Indonesia ini kan politik lebih banyak dijalankan berdasarkan kompromi elit.
Sedang masa peralihan kekuasaan dan lain-lain.
Situasi tidak menentu, lalu elit kita 5 orang ketemu di Ciganjur.
Jadi bahwa memang masih ada mungkin karena karakter masyarakat yang masih patrimonial.
Sehingga pucuk pimpinan itu memegang peranan penting dalam membentuk kesepakatan elit.
Apakah itu baik untuk demokrasi, kita bicarakan lain soal gitu ya.
Tetapi bahwa ada usaha-usaha membentuk semacam ini.
Saya kira mungkin meniru pengalaman beberapa negara ya.
Itu kan ada semacam presidential club.
Di mana mantan presiden sering berkumpul atas request dari presiden yang sedang berkuasa.
Umumnya mereka itu tidak dalam konteks kebijakan-kebijakan yang sehari-hari gitu.
Mungkin misalnya mereka berkumpul ketika ada.
Bahkan mereka dulu pernah Bill Clinton sama Bush Senior datang ke Indonesia saat tsunami. Aceh.
Ya, dianggap sebagai utusan Presiden Amerika Serikat gitu.
Karena memang yang mau ditunjukkan adalah.
Bukan kingmaker lagi gitu.
Karena mereka umumnya menghindari.
Presiden-presiden terdahulu itu menghindari mengomentari.
Dan ini mungkin kalau itu yang bisa dijalankan menurut saya baik-baik aja.
Baik saja. Bahwa calon mantan mantan presiden ini tetap dimintai pendapat. Punya.
Tapi ada masalah di sini.
Yaitu bahwa sebagian besar presiden kita masih aktif melalui partai politik.
Dan itu yang mungkin membuat komplikasi.
Ini apa sih tantangan yang bakal dan akan menjadi kendala agar Presiden Club ini bisa terbentuk?
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Pak Syarif Hasan, anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Apa yang jadi tantangan agar presiden klub itu bisa terwujud?
Ya, pertama saya ingin melihat dulu visi daripada President's Club ini.
Bahwa Pak Prabowo ingin memimpin bangsa ini 5 tahun ke depan lebih baik.
Karena pemimpin-pemimpin sebelumnya.
Maksud saya presiden-presiden sebelumnya.
Ada juga yang belum dilakukan dengan baik.
Nah, Pak Prabowo ingin ke depan lebih bagus.
Dengan para mantan mantan presiden.
Presiden Megawati berhasil menegakkan demokrasi.
Dan berhasil melakukan pemilu terbuka yang pertama.
Bisa menumbuhkan ekonomi rata-rata 6%.
Kemudian bisa menurunkan kemiskinan.
Pendapatan rakyat Indonesia meningkat tajam.
Kemudian kita lihat lagi Presiden Jokowi.
Dengan keberhasilannya di dalam membangun infrastruktur.
Tentunya ini semua menjadi modal.
Bagaimana agar semuanya ini bisa lebih baik ke depan.
Cara adalah bagaimana mengumpulkan dan mendapatkan informasi daripada presiden-presiden sebelumnya.
Nah, kalau ada masalah yang dihadapi.
Tentunya para mantan mantan presiden itu juga bisa memberikan solusi.
Tantangannya adalah apakah ada keinginan.
Bagi presiden-presiden sebelumnya.
Nah, saya kalau dari Pak SBY saya yakin.
Kami yakin beliau sangat sangat mendukung ide ini.
Karena Pak SBY sekarang itu menjadi salah satu anggota.
Di mana itu adalah asosiasi perkumpulan mantan mantan presiden.
Mantan mantan perdana menteri di seluruh dunia.
Untuk membicarakan menyangkut masalah.
Pemimpin-pemimpin dunia itu memiliki kepekaan terhadap dunia.
Nah, kalau kita berbicara secara mikro.
Karena tidak semua juga mantan presiden mau ikut bergabung.
Ya itu kita persilahkan kepada presiden.
Tetapi alangkah baiknya kalau kita bersama-sama membangun bangsa ini.
Bagaimana pernyataan dari Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto?
Dan tradisi PDI Perjuangan.
Klub yang ada itu klub kerakyatan.
Klub kerakyatan, klub presiden.
PDIP merasa tidak perlu ada klub presiden?
Jadi artinya apa? Artinya kami.
Macam persoalan-persoalan yang.
Sekarang sudah terjadi. Misalnya, Mas.
Sudah instruksikan kepada semua.
Pilar partai untuk menanam.
Kemudian bagaimana Ibu Mega punya.
Perhatian betul untuk menekan.
Dan diinstruksikan semuanya dengan.
Bergizi untuk ibu dan anak.
Memang Bu Mega merasa belum terlalu perlu.
Makanya daripada itu, kalau klub presiden.
Dilembakan dalam satu forum.
Kan sudah ada Wantimpres. Oke. Ada One.
Kalau seumpama untuk konsultasi.
Diskusi antara Pak Prabowo.
Bung Habib, jadi kalau lihat omongan.
Kelihatannya pintunya belum sepenuhnya terbuka.
Benar juga tafsir Mas apa namanya Budiman.
Mas Hasto ya, dan Pak Jarod.
Nggak perlu kita pertentangkan juga. Ya.
Tapi Presiden Club itu juga bagus. Bagus.
Ya, presiden-presiden yang.
Ibu Megawati ya termasuk rakyat.
Tapi Ibu Megawati adalah rakyat.
Yang di belakangnya banyak sekali rakyat juga.
Dan kapasitas, kalau kita bicara kapasitas.
Pemikiran seorang Ibu Megawati.
Bahkan ya punya feeling juga.
Memimpin itu kan juga ada feeling-feelingan, Pak.
Yang pasti akan sangat berharga.
Pak SBY, begitu juga Pak Jokowi.
Soal perang yang terjadi di mana-mana.
Target-target besar banget. Indonesia Emas 2045.
Bagaimana di tengah situasi dunia.
Sebagainya. Kan nggak gampang.
Besar itu hanya bisa diselesaikan.
Seorang menjabat sebagai presiden.
Itu banyak orang kaya.
Itu ekstrim, tapi tetap berkelanjutan.
Itu bukan Indonesia emas, tapi Indonesia.
Kita mengalami krisis pangan dan kita.
Tidak bisa misalkan ya memakan makanan yang.
Mencapai Indonesia Emas dengan bonus demografi.
Ini perbedaan pandangan Pak SBY menyatakan.
Dan kemudian PDIP terkesan.
Memang beda gerbong, kemudian.
Kan ide baru dilontarkan, walaupun menurut
Mas Habibur Rahman sudah lama didiskusikan.
Baru. Jadi memang mungkin perlu waktu. Perlu waktu.
Yang dibicarakan banyak orang.
Pertemuan antara Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Terjadi setelah pelantikan presiden misalnya.
Menurut saya begini, ada.
Tujuan simbolik ya, bahwa ada.
Gitu, melalui President's Club ini.
Kita belajar dari pengalaman 10 tahun.
Hubungan dengan DPR sehingga.
Banyak sekali undang-undang yang.
Pak Prabowo kelihatannya mau.
Lain juga. Cara berbeda. Cara berbeda.
Bisa didiskusikan prinsip-prinsip.
Apa yang mau dipakai dalam.
Atau membutuhkan undang undang yang baru.
Diskusinya diharapkan jadi lebih pendek.
Jadi kalau menurut Anda ini rekonsiliasi politik atau memang
Bangsa sih sebetulnya? Menurut saya.
Apa pun yang dilakukan dengan tujuan.
Itu saya kira dia bisa. Rekonsiliasi politik dengan
Tetap apa namanya menjadi platform lah.
Oke, Habib, silakan. Ya, jadi enggak, itu dia.
Rekonsiliasi politik itu bagian Untuk bangsa juga.
Komunikasi lebih bagus tadi kan dikatakan juga.
DPR yang lebih mudah. Ya benar, tapi.
Ya benar, namanya komunikasi.
Musawarah itu kan nggak hanya secara formil.
Bikin perdamaian kan para tetua-tetua.
Kampung gitu. Itu tradisi.
Kita sejak zaman dulu. Ya.
Apa namanya, dengan grassroots juga nggak perlu.
Kita pertentangkan terus, Pak. Oke.
Oke, tapi bagaimana sebenarnya wujud dari
Apa, apakah terinstitusionalisasi secara formal.
Atau tidak, kita bahas setelah jeda berikut ini.
Satu Meja The Forum. Habibur.
Karena Pak Prabowo itu kan nggak pernah bilang mantan.
Justru itu kan kami juga ingin mendengar.
Itu akan menjadi masukan buat Pak.
Tapi keinginan dari Pak Prabowo memang untuk.
Bisa berjalan dengan baik. Ini kan orang-orang spesial.
Representasinya tentu kan harus.
Khusus dalam konteks memberikan.
Itu tadi ya, masukan-masukan.
Sebenarnya lebih ingin mendengar sebetulnya.
Itu menarik juga idenya.
Bukan presiden BEM yang ini ya.
Di President's Club mereka itu.
Kalau nggak Republik Demokrat, Republik Demokrat.
Terkenal itu waktu George Bush.
Ninggalin surat di meja.
Padahal ini habis berantem lagi kampanye gitu.
Sukses Amerika, saya akan mendukung sepenuhnya.
Pak Jarod sama Pak Habibur Rahman.
Para mantan presiden kita ini.
Ada hal-hal yang mungkin berbeda.
Tetapi mereka tahu bahwa itu harus dilakukan.
Seperti itu mereka akan bisa, terutama.
Truman habis Perang Dunia Kedua. Ya.
Habis-habisan itu kan yang membangun ulang.
Persetujuan Kongres, anggaran yang besar.
Dan lain-lain, sehingga dia butuh dukungan.
Mantan-mantan presiden agar yang tadi.
Dan sama sebetulnya dalam konteks Indonesia.
Semua soal Presiden Club ini kemudian.
Memang tadi memudahkan Pak Prabowo.
Satu-satu atau lewat DPR.
Meyakinkan dulu patron-patron partai ini.
Dan dalam konteks itu menurut saya baik-baik saja.
Ini ada President's Club. Oke, baik.
Adalah sama dengan organisasi.
Ada sekarang di dunia bahwa itu.
Lembaga, oke. Jadi itu.
Agar dibangun suatu kebersamaan.
Itu adalah bagaimana agar.
Pelayanan yang baik dari pemerintah.
Oke. Nah, itu yang seperti.
De Madrid itu dia menelurkan suatu.
Keputusan bagaimana dia memberikan.
Menangani tentang krisis pangan.
Misalkan. Nah, sama dengan yang
Pak Prabowo bahwa beliau.
Bangsa ini ke depan yang lebih.
Bagus di mana pengalaman-pengalaman.
Kelemahan-kelemahan yang terjadi.
Kalau volunteer berarti ya mau ikut oke.
Ada presiden yang kayak.
Kita sih mengharapkan semuanya bersatu.
Ya, tapi kalau ada yang tidak mau ikut.
Kita tidak bisa memaksakan tentunya.
Ya kan? Nah, begitu pun juga saya masih ingat.
Tentang tadi disampaikan oleh Mas.
Nah, dulu kami di pemerintahan.
Lembaga yang tidak resmi.
Setgab ini adalah bagaimana mengkomunikasikan.
Kepada partai partai koalisinya.
Partai partai koalisi yang.
Di dalam mendukung kebijakan.
Nah, saya pikir kurang lebih.
Nah, kalau Presiden Club ini.
Lebih bagus dengan berdasarkan.
Pengalaman para mantan mantan.
Dan kalau itu menjadi modal yang dikapitalisasi.
Mengatakan bahwa Presiden Club ini adalah.
Agar eksistensi bagi Presiden Jokowi.
Contoh-contoh yang tidak baik.
Republik Indonesia itu kan terikat kepada
Pasal 9 itu di.
Tegaskan di situ, sumpah.
Indonesia, di depan rakyat Indonesia.
Dan itu dalam sumpah itu.
Demi Allah, saya bersumpah akan.
Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Dan peraturannya dengan seluruh-seluruhnya.
Nusa dan bangsa. Itu sumpahnya.
Yang 5 kan enggak. Kasih hormat. Yang lima, yang
Bayangkan. Dan ini dalam sejarah.
Undang-Undang Nomor 39 tahun 2008.
Untuk mengakomodasi ya partai-partai pendukung.
Jadi kalau memang sifat dari Presiden Club adalah
Sukarela dan badan hukumnya belum terlalu jelas.
Kita bahas setelah jeda berikutnya.
Sekali saja dibuat RUU lembaga kepresidenan untuk mewadahi.
Saya pikir itu kan tidak mungkin dilakukan dalam waktu yang.
Tetapi inti saya melihat dari.
Adalah seperti kita ketahui bahwa.
Pengalaman adalah guru yang baik.
Pengalaman dalam hal mencapai prestasi.
Pengalaman dalam hal bagaimana tidak mencapai prestasi.
Ini adalah pengalaman yang sangat.
Sangat berguna bagi seseorang.
Nah, Pak Prabowo ingin menginginkan.
Semua pengalaman-pengalaman dari para presiden-presiden sebelumnya.
Kalau dikapitalisasi sebagai modal.
Bagi Pak Prabowo membangun bangsa.
Tentu bangsa ini akan semakin baik.
Ingat, kita akan memasuki menuju ke 2000.
Dan itu disadari mungkin oleh Pak Prabowo.
Sehingga beliau menginginkan agar.
Semua masukan masukan yang menyangkut tentang.
Beliau tentu menginginkan mendapatkan endorsement.
Maksudnya suatu kata bahwa memang.
Harusnya demikian dari para mantan presiden.
Nah, kalau ini semuanya dilakukan dengan baik.
Ingat, Indonesia dengan penduduk 100.
Hampir sebentar lagi 180 juta.
Ini untuk membangun bangsa dengan.
Dengan letak geografis yang semakin sulit.
Itu untuk membangun bangsa ini tidak mudah.
Sehingga diperlukan suatu persatuan dan kesatuan.
Para rakyat, para tokoh-tokoh partai politik.
Termasuk para mantan presiden untuk bersatu padu.
Sekarang mari kita bangun bangsa ini ke depan yang lebih bagus.
Seberapa kuat Pak Prabowo akan memperjuangkan terbentuknya
Misalnya mengamankan DPR ya.
Perumusan undang-undang, anggaran dan lain sebagainya.
Dengan masuknya Nasdem, PKB.
Kenapa penting sekali misalnya?
Apa namanya, para presiden-presiden sebelumnya.
Karena itu tadi bukan sekedar.
Sekedar bagaimana kita menang.
Bukan itu. Kita ingin.
Semua potensi yang ada.
Sebuah partai besar kayak PDI.
Potensi-potensi kita mendapatkan masukan-masukan.
Ini bagi PDIP hanya semacam.
Ya, kalau untuk memberikan masukan.
Pada yang bersangkutan atau tidak langsung.
Ini Ketua Umum PDI Perjuangan.
Pemilu. Tentu saja.
Itu pasti Ibu Mega akan mengeluarkan statement.
Itu kan ditujukan kepada pemerintahan saat ini.
Tidak harus diformalkan, tidak harus dilembagakan.
Itu masukan ya, itu bisa disampaikan.
Selalu cinta pada bangsa dan negara ini.
Dan melakukan kewajiban tugasnya.
Pak Prabowo itu akan juga melaksanakan.
Kita harapkan melaksanakan tugas dan kewajiban.
Sebaik-baiknya untuk nusa dan bangsa.
Ya, percayalah kita semua.
Mari kita bersama-sama membangun bangsa.
Baik, oke, Bung Philip, kalau kita lihat sejarah ya.
Transisi kekuasaan hubungan antar presiden.
Tidak pernah mulus. Klub presiden bisa.
Saya kira soalnya bukan hubungan antar presiden.
Yang diharapkan tentu saja adalah wisdom.
Karena kalau kita lihat semua presiden kita ini.
Bu Mega itu yang mengembalikan.
Ya kan? Dan juga di situ.
Demokrasi kita kan, KPK dan.
Kemudian Pak SBY yang tadi disampaikan oleh Pak Syarif Hasan.
Pak SBY bisa melanjutkan.
Dan lain-lain. Sehingga secara ekonomi kita.
Pak Jokowi 10 tahun juga dengan.
Ada hal nih yang sekarang banyak tantangan.
Dari luar, bukan dari dalam.
Ada perang Ukraine, ada pandemi.
Ada perang dagang Amerika.
Dan menurut saya mungkin yang akan dihadapi.
Sama beratnya, membutuhkan.
Pandangan dari presiden tentang hal-hal terkait.
Itu bukan porsinya menurut saya. Karena tadi.
Yang disampaikan Pak Jarod, ada.
Tetapi wisdom dari presiden ini.
Sekarang kita ada dua perang loh, ada di Gaza.
Pandemi relatif secara ekonomi.
Climate change udah begitu seriusnya. Serius.
Dan ini membutuhkan pandangan-pandangan makro.
Presiden-presiden kita yang pernah menavigasi.
Untuk kebijakan yang sifatnya sehari-hari.
Menjalankan yaitu Pak Prabowo dan menurut
Platform bagi Pak Prabowo.
Mendapatkan wisdom dari para presiden.
Kalau dalam konteks itu baik-baik saja gitu.
Kalau bisa dijaga dalam konteks itu.
Mengintrusi kebijakan sehari-hari.
Mantan presiden ini yang notabene masih.
Menjadi patron partai politik.
Di mana kita bisa mendapatkan wisdom dari mereka.
Dan berat tadi, menurut saya itu baik-baik aja.
Oke, baik, pilih remote-nya Mas Jarod.
Bung Habib dan Pak Syarif Hasan.
Hubungan personal antar pemimpin.
Politik yang pragmatis tanpa kesetiaan.
Pada nilai kerap menjadi krisis eksistensi.
Kejujuran dan ketulusan elit negeri.
Satu Meja The Forum malam ini. Sampai jumpa pekan depan.
Selamat malam dan terima kasih.